Dari perfilman tanah air, film yang berikut ini.
Ada Apa Dengan Cinta 2 sepertinya tak perlu waktu lama untuk bisa mengulang kesuksesan film pertamanya.
Dalam akun Twitter resminya, sang produser Mira Lesmana menyatakan
Rasa syukur atas pencapaian film AADC 2 yang bisa menembus 3 juta penonton.
Sejak dirilis 28 April 2016.
Mira juga mengucapkan terima kasih kepada penikmat dan pendukung film tersebut.
Akankah AADC 2 memecahkan rekor sebagai film terlaris sepanjang masa?
Mengalahkan rekor film Laskar Pelangi.
Film besutan Milos Films lain yang sukses menyedot 4,6 juta penonton.
Well, kita tunggu saja.